Saudara, hubungan Jokowi dan PDIP kembali jadi sorotan.
Hilangnya foto Presiden Jokowi di kantor DPD PDIP Sumatera Utara di Medan.
Makin menguak ada bara panas di antara Jokowi dan PDIP.
Meski disanggah jika ini bukanlah instruksi dari DPP PDIP.
Namun pihak PDIP tak menampik jika foto Jokowi banyak dicopot.
Di sejumlah kantor DPD PDIP lainnya.
Apakah hilangnya foto ini adalah sinyal anti Jokowi di internal PDIP?
Dan berbuntut ke persaingan di Pilkada Sumut.
Hilangnya foto Presiden Jokowi terlihat saat Edy Rahmayadi.
Menyerahkan formulir pendaftaran bakal calon gubernur di kantor DPD PDIP Sumut di Medan.
Bisa dilihat ya saudara, di salah satu ruangan rapat.
Tampak tak ada foto Presiden Jokowi.
Yang terpasang hanya lambang negara Garuda Pancasila.
Spekulasi aroma anti Jokowi pun tercium.
Bersaing dengan Bobby Nasution, menantu Jokowi yang kini wali kota Medan.
Edi tak mempersoalkan Bobby maju jadi calon gubernur asal ikuti aturan dan etika. Boleh untuk bercita-cita menjadi
Yang tidak boleh melukai aturan yang ada.
Tidak boleh bawa beras, ya jangan pakai beras.
Jangan bawa yang melakukan intervensi melalui kekuasaan, ya jangan lakukan itu.
Presiden Joko Widodo menanggapi santai soal penurunan foto presiden.
Yang dilakukan di jumlah kantor DPD PDI Perjuangan.
Jokowi tak merisaukan soal foto dirinya tidak dipajang di kantor DPP Sumut.
Menurut Jokowi, itu hanya sekedar foto.
Meski menurut PDIP hal ini terjadi di banyak wilayah.
Foto Presiden Joko Widodo yang sempat hilang akhirnya terpasang kembali.
Bisa dilihat saudara, ini di ruangan yang sama.
Gambar sebelah kiri ini diambil tanggal 6 Mei saat Edy Rahmayadi
Hanya ada foto wakil presiden.
Nah, di gambar sebelah kanan yang diambil pada tanggal 8 Mei.
Kini sudah ada lagi foto Presiden Jokowi.
DPD PDIP Sumatera Utara membantah ada kesengajaan di balik hilangnya foto Presiden Jokowi.
Di salah satu ruangan kantor DPD.
Hilangnya foto Jokowi saat itu disebut karena jatuh tersenggol hingga kaca foto pecah.
Dan kebetulan ruangan itu juga sedang direnovasi.
Tersenggol, jatuh, kacanya pecah, jadi tidak sempat diganti pada saat Pak Edy Rahmayadi datang.
Ini hanya sekedar ketidaksengajaan saja.
Tidak ada hubungannya juga dengan isu atau pernyataan atau sikap PDI Perjuangan terhadap personal Jokowi sebagai kader partai yang sudah dikeluarkan.
Itu. Jadi nggak ada hubungannya.
Sentimen PDIP pada Jokowi dan keluarga bahkan terasa juga di kontestasi Pilkada Sumatera Utara.
PDI Perjuangan bahkan menutup pintu bagi menantu Presiden Jokowi, Bobby Nasution, untuk maju pemilihan Gubernur Sumatera Utara.
Padahal saat maju pada pemilihan wali kota Medan periode sebelumnya, Bobby Nasution didukung penuh oleh PDIP.
Ya, tapi itu dulu. Kini semua itu sudah jadi angin lalu.
Sekjen PDIP bahkan menyebut semua kader PDIP boleh mendaftar pilkada kecuali Bobby Nasution.
pada pendaftaran pendaftaran di daerah daerah sumatera utara kemarin melaporkan semua boleh mendaftar kecuali mas bobi
Pendaftaran-pendaftaran di daerah-daerah Sumatera Utara kemarin melaporkan semua boleh mendaftar kecuali Mas Bobby.
Bagi Bobby, satu pintu tertutup, masih ada pintu-pintu lain terbuka.
Di saat PDIP menutup pintu pilkada untuk Bobby, Partai Golkar lah yang justru memuluskan jalan bagi menantu Jokowi untuk menjadi calon gubernur Sumatera Utara.
Golkar memberi Bobby surat tugas untuk maju pilkada berpasangan dengan Ketua DPD Golkar Sumut Musa Rajekshah alias Ijek.
Bobby menyebut tak perlu lagi mengambil formulir.
Pendaftaran sebagai calon gubernur karena sudah mendapat surat tugas.
Diinformasikan kepada kami yang namanya sudah diberikan surat tugas.
Pas ditanyakan kemarin, ini perlu daftar lagi nggak?
Usah, karena sudah mendapat surat tugas, jadi tidak perlu daftar awas.
Kalau hubungan PDI Perjuangan dengan mantu Jokowi kini bak air dan api.
Lain halnya dengan hubungan PDIP dengan Edy Rahmayadi.
Jika dulu pada pemilihan Gubernur Sumatera Utara 2018, Edi menjadi lawan politik dari Djarot Saiful Hidayat yang didukung PDIP.
Pada bursa pilkada tahun ini, PDIP justru menerima Edy Rahmayadi dengan tangan terbuka di kantor DPP PDIP Sumut.
Bahkan saat mengembalikan formulir pendaftaran calon gubernur Sumut, Edi juga meminta restu dari para kader dari PDIP.
Akan persaingan yang telah lalu demi membuka lembaran baru.
Edi bahkan mengaku punya kesamaan visi dengan partai berlambang banteng ini.
Dulu lawan politik, sekarang bisa berubah jadi kawan.
Ya, pasca Gibran maju menjadi calon wakil Presiden Prabowo, bara hubungan Jokowi dan PDIP memang makin memanas.
Jokowi bahkan tak pernah lagi terlihat di publik ikut dalam acara PDIP.
Kebersamaan Jokowi dengan Ketua Umum PDIP Megawati.
Soekarno Putri terakhir terlihat di publik saat Rakernas PDIP keempat di JIExpo Kemayoran pada 29 September 2023 lalu.
PDIP pun juga seakan-akan mulai bersih-bersih dari jejak Jokowi dan keluarganya.
Rencana pertemuan Jokowi dan Mega juga tak kunjung.
Kerenggangan hubungan Jokowi dengan PDI Perjuangan semakin jelas.
Ketika Presiden Joko Widodo dan Gibran Rakabuming Raka disebut
Sejak berseberangan sikap politik di Pilpres 2024.
Keluarga Jokowi hanyalah bagian dari masa lalu bagi PDIP.
Gibran Rakabuming Raka tak mempermasalahkan disebut sudah tak menjadi bagian dari PDIP.
Bagi Gibran, dipecat ya nggak apa-apa.
Statusnya sebagai kader. Siapa? Gibran.
Saya sudah bilang sejak diambil putusan itu.
Termasuk yang Pak Jokowi, karena tadi kan sempat dibilang.
Yang soal cawe-cawe presiden itu sempat ditegaskan lagi di dissenting opinion.
Berarti ini sudah melenceng dari partai gitu ya?
Orang sudah di sebelah sana, bagaimana mau bilang bagian masih dari PDI Perjuangan.
Yang benar saja ini benar.
PDIP menyatakan bahwa Pak Jokowi dan Mas Gibran bukan lagi bagian dari partai, Mas.
Ada partai yang baru mungkin ya untuk berat-berat.
Belum ada pembahasan ke situ ya.
Sempat ada rasa kecewa gitu mungkin, Mas?
Di tengah keretakan dengan PDIP, keluarga Jokowi.
Dan pertanyaan ke mana Jokowi akan berlabuh?
Partai Golkar lagi-lagi membuka peluang untuk menampung Jokowi dan keluarganya.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto bahkan mengatakan
Kalau Presiden Joko Widodo dan Gibran Rakabuming Raka.
Sudah masuk bagian keluarga besar Golkar.
Airlangga mengatakan Jokowi dekat dengan Golkar, ya sudah bestie gitu ya.
Apakah dengan begini Jokowi akan luluh pindah dari banteng menuju pohon beringin?
Pak Jokowi dan Mas Gibran.
Itu sudah masuk dalam keluarga besar Golkar.
Tinggal tentunya formalitasnya saja.
Nah, tentu Partai Golkar selalu terbuka terhadap kader-kader terbaik bangsa ini.
Dan jelas Pak Presiden, Pak Jokowi adalah kader terbaik bangsa.
Ya, dalamnya laut bisa diukur, dalamnya hati siapa yang tahu.
Seperti itulah politik, saudara, tidak bisa ditebak ke mana arahnya.
Penuh dengan teka-teki dan plot twist.
Dalam politik, tak ada kawan dan lawan abadi.
Yang ada hanya kepentingan sejati.